Serah kalau lo pada mau mati.
Yang jelas lo harus kosongin ini tempat.
Kalau kagak gue bakar. Gue mau bikin tempat hiburan di sini.
Leman, ada apa ini?
Kemarin kamu sudah menuntut ganti rugi atas tanah panti asuhan ini.
Dan sudah kami turuti.
Eh Ustadz, yang kemarin tuh beda.
Panti asuhan mah udah beres.
Ini masjid berdiri di tanah warisan gue.
Gua mau bakar nih masjid.
Leman, kamu tidak bisa membongkar masjid ini begitu saja, Leman.
Ya kalau kagak mau, ya lo bayarin aja tanah gue. Mau kagak? Kagak mau.
Jadi sekarang si Ida jadi Zaitun buat tanda tangan surat-surat kuasa.
Dia kagak tahu kehebatan.

Aja gebrakan-gebrakan gue selanjutnya.
Orang-orang yang sudah memakan harta anak yatim secara zolim.
Diibaratkan sebagai orang yang telah memakan api ke dalam perutnya.
Dan Allah akan memasukkan orang-orang tersebut ke dalam neraka.
Sebagaimana firman Allah dalam surat An-Nisa ayat 10.
Musola ini harus segera dikosongkan.
Karena musola ini akan dijadikan tempat hiburan.
Ente nggak bisa masuk dalam masjid seenaknya seperti ini tanpa sopan santun.
Lalu tiba-tiba mengusir jamaah yang ada di dalam sini.
Istighfar, Bang. Ini dosa besar.
Eh, gua cuma ngelaksanain perintah dari bos gua.
Jadi kalau lu keberatan, lu tanya sendiri sama bos gua.
Iya, tapi sekarang yang datang ke dalam masjid ini adalah Bang Jamal.
Jadi Bang Jamal harus bisa mempertanggungjawabkan.
Udah Jamal, kalau besok mereka kagak mau pergi, kita bakar aja.
Eh, bang, bang. Abang ini lagi kesurupan apa?
Pakai mau bakar-bakar musola segala.
Eh bang, inget ya, sekarang ini bukan zamannya jahiliyah, Bang.
Tahlir, Jamal, silakan duduk.
Mari kita bicarakan masalah ini baik-baik.
Ustadz, ini benar-benar kelewatan, Ustadz.
Kita jangan diem kayak gini terus, Ustadz.
Baiklah, mari kita berangkat ke rumah Sulaiman.
Dan kita coba bicarakan masalah ini.
Bang Leman marah-marah di panti. Dia ngusir anak-anak.
Ya udah Pak Ustadz, mari kita ke panti sekarang.
Dan seluruh penghuni Pantai Reot ini.
Ini peringatan buat lo pade ya.
Dalam waktu 2 kali 24 jam, kalian harus mengosongkan tempat ini.
Karena kalian telah menduduki tanah gue secara tidak sah.
Gua punya bukti kepemilikan yang sah.
Bang Leman jangan menzolimi anak yatim, Bang Leman.
Kalau Bang Leman mengusir kami, kami mau tinggal di mana?
Ya itu terserah.

Sebagai ahli warisnya almarhum Abu Bakar Priok.
Tapi Bang, ayah juga ahli waris Babe kan?
Jadi ayah punya hak atas tanah ini.
Makanya tanah ini ayah kasih ke panti asuhan.
Jual? Kapan ayah jual ke abang?
Deh lupa. Udahlah, pokoknya kalau lo kagak terima,
Kita ke pengadilan, berurusan secara hukum.
Sabar, sabar, berhenti bang.
Ente nggak bisa berbuat anarkis seperti ini, Bang.
Tenang, tenang saudara-saudara, tenang.
Sulaiman, sudah saatnya sekarang kita bicara serius.
Sebelum masalah ini jauh tidak terkendali.
Udahlah, kagak usah serius-seriusan.
Orang-orang yang mengabaikan hak-hak anak yatim.
Baik dengan cara menzoliminya atau tidak mengurusinya.
Itu adalah kelompok.
Orang pendusta agama.
Terserah PKT lo, Stat.
Dengar bae-bae.
Atas dasar apa saudara meminta panti ini dikosongkan?
Nih, lo lihat baik-baik.
Memang, sertifikat ini asli.
Dan pihak panti tidak memilikinya.
Jadi gimana kelanjutannya, Tat?
Baiklah, Saudara Sulaiman.
Sepertinya pihak panti memang tidak punya pilihan.
Tapi saya mencoba menawarkan satu pilihan untuk Anda.
Bagaimana kalau panti ini saya tukar atau kita barter dengan tanah milik saya?
Wait, kagak bisa begitu.
Gue mesti lihat dulu itu tanah di mana.
Tanah saya terletak persis di sebelah SD Al-Irsyad.
Luasnya kira-kira dua kali lipat dari tanah panti ini.
Oke, tapi gue mau sekarang ini juga diurus secara hukum.
Yes, kalau begini.
Caranya makin lama.
Nah, sekarang giliran Lala.
Kagak boleh no.
Bang Leman bikin ulah lagi di Masjid Hakim.
Kalian ngajinya diterusin saja ya.
Kita sebagai umat muslim.
Kita bakal bela sampai mati-matian kagak.
Boleh masjid dibakar.
Ah, Upin Ipin maksudnya ya.
Terserah kalau lo pada mau mati.
Yang jelas lo harus kosongin ini tempat.
Kalau kagak gue bakar.
Gue mau bikin tempat hiburan di sini. Hah?
Ada apa ini?
Kemarin kamu sudah menuntut.
kamu sudah berhenti rugi atas
Tanah panti asuhan ini.
Dan sudah kami turuti.
Yang kemarin tuh beda.
Panti asuhan mah udah beres.
Ini masjid berdiri di tanah warisan gue.
Gua mau bakar nih masjid.
Leman, kamu tidak bisa membongkar masjid ini.
Begitu saja, Lema.
Ya kalau kagak mau, ya lo bayarin aja tanah gue. Mau kagak? Kagak mau kan? Makanya gue bakar. Ayo bakar, bakar, bakar, bakar.
eh lo bayarin aja tanah gue
kagak mau kan
makanya gua bakar
Bangun, Bang.
Kita.
Bang. Aye bisa bakar masjid. Biar
Yang bakar masjid.
Sendiri. Iya.
Bang Leman.
Ih, kenapa tuh Bu Ida?
Kok dia jadi kayak orang gila gitu sih?
Iya, kok ketawa-ketawa sendiri ya kayak orang gila ya?
Sekarang lebih baik kita urus jenazah Leman.
Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala bisa mengampuni dosa-dosanya.